Meskipun Rena sekarang udah punya kamar sendiri.
Gagal gue mau romantis-romantisan sama Andin.
Aduh, kamu tumben nih pakai pakaiannya merah putih gini.
Iya ma, tadi aku dari rumahnya Pak Al.
Ada acara lomba 17-an di sana.
Buat tugasnya Reina.
Dress code-nya merah putih.
Putih gini ya.
Bagus sekali, Ren.
Ya udah kalau gitu kamu istirahat.
Mama siapin makan buat kamu ya.
Mama pengen ketemu sama Mbak Jen.
Buat apa, Ma?
Ya, Mama pengen bicara baik-baik sama dia, Ren.
Mama pengen silaturahim.
Karena mama itu ngerasa udah deket sama Mbak Jen itu.
Kamu bisa kan ngaturin waktunya buat mama ketemu sama Mbak Jen?
Makasih ya, Ren.
Yaudah, kalau gitu aku kamar dulu, Ma.
Padahal aku tuh udah berharap Randy tuh menikah.
Sebenarnya siapa sih jodohnya dia itu?
Terima kasih informasinya, Pak.
Siapa yang telepon, Pak?
Tadi mereka bilang Elsa.
Elsa nangis dan histeris.
Sampai mereka harus mempertemukan Elsa sama psikiater, mah.
Ini pasti berat sekali untuk Elsa, Pa.
Mungkin sebaiknya kamu cari pengacara yang bagus, Pak.
Pengacara yang bisa bantu Elsa paling gak bisa meringankan hukumannya dia.
Aku cari pengacara yang bagus buat Elsa ya. Terima kasih ya, Pak.
Ikutin Anda? Nggak ada kok, Pak. Ada apa emang? Saya cuma mastiin apa nama saya.
Itu saya. Pak Nino tenang aja.
Pak Nino tidak akan terbawa-bawa dalam hal ini.
Jadi tidak ada barang bukti, Pak.
Hanya ada perkataan dari.
Petugas lab yang ditangkap itu.
Anda bisa menjamin?
Tapi uang yang sudah Bapak transfer ke saya tidak bisa saya kembalikan.
Karena saya juga dirugikan dalam hal ini.
Yang penting nama saya tidak terseret, itu aja.
Baik kok peluk aku?
Karena Om Baik kangen sama Rena.
Om Baik punya permintaan, mau kan?
Rena mau kan panggil om baik papa?
Om baik kan bukan papa aku.
Sebentar, sayang.

aku nggak mau
Rara.
Rena. Aku nggak mau, aku nggak mau.
Hei, bangun, bangun, bangun.
Ya Allah, Nak.
Kamu mimpi buruk, sayang.
Sini bangun dulu, minum dulu ya, sayang ya.
Aku mimpi aneh, Mah.
Mimpi aneh apa?
Om Baik datang ke sekolah aku.
Terus Om Baik peluk aku.
Dan minta aku panggil Om Baik.
Aku mimpi Om Baik datang ke sekolah aku.
Terus Om Baik peluk aku.
Dan minta aku panggil om baik.
Tapi aku gak mau, Ma.
Terus Om Baik maksa.
Aduh, tuh sampai ada beleknya nih.
Aneh ya, Ma, mimpi aku.
Kenapa Om Baik minta dipanggil papa?
Apa ini ada hubungannya dengan tes DNA ilegal itu?
Apa benar inisial EP itu adalah Mas Nino?
Udah, kamu gak usah khawatir.
Rena ada di rumah ini kok, lagi bareng sama kita.
Om Baik bukan papa aku.
Kamu tenang aja ya.
Mama sama papa akan selalu menjaga dan melindungi Reina dengan sepenuh cinta.
Makasih ya, Ma, udah sayangin aku.
Harusnya mama yang bilang makasih sama Rena.
Karena Rena udah hadir di kehidupan mama.
Udah menjadi kebahagiaan buat mama.
Yaudah, sekarang Rena bobo lagi ya. Mama harus ke kamar.
Besok habis sekolahnya Rena mau jalan-jalan sama mama nggak?
Mau? Ya udah, tidur ya, istirahat ya. Jangan lupa berdoa supaya nggak mimpi buruk lagi. Oke, sayang?
Tapi aku ada permintaan.
Andin katanya cuma ngambil minum, kenapa lama banget ya?
Gue udah pasangin lilin aromaterapi loh.
Kok Rena di sini?
Tadi aku mimpi buruk, Pa. Jadi aku mau tidur di sini.
Boleh kan, Pa?
Meskipun Rena sekarang udah punya kamar sendiri, tapi kalau Rena nginep di kamar papa sama mama, papa sama.
Gagal gue mau romantis romantisan sama Andin.
Kok Papa tiup lilin?
Itu lilin buat apa, Pa?
Lilin buat ngusir lalat.
Tadi di kamar papa banyak banget lalat. Jadi papa hidupin lilin buat ngusir.